Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Botol kecap lebih serius dikit gak sih?
Ini tuh masalah serius.
Iya, serius banget apalagi buat gua.
Ya makanya kita harus bikin mereka pisah, titik.
Iya, udah.
Sekarang kita sama-sama tenang.
Kita sama-sama pikirin bagaimana caranya.
Supaya nyokap gue sama bokap lu itu pisah. Oke?
Buset, lu sumpah lu gak inget lu ngomong apa barusan?
Ya udah sih maaf, namanya gue.
Iya, pacar nyokap gue itu bokap lo.
Perlu diulang berapa kali sih botol kecap?
Makanya kalau punya kuping itu dipakai dengan benar.
Kebiasaan banget sih lo.
Kerupuk kulit, lu jangan bercanda-bercanda lu.
Lucu, tau gak?
Lu mah kayak gitu sih.
Giliran gue serius lo bercanda.
Gue bercanda lu serius.
Kayak nggak pernah ketemu aja kita.
Gue serius, botol kecap.
Lo tau gak sih nyokap gue itu pingin banget.
Gue ketemu sama pacarnya selama ini.
Dan akhirnya tadi.
Gue ketemu sama bokap lo.
Yang ternyata pacar nyokap gue.
Dengerin dulu Riva. Riva. Riva. Nona Riva, tunggu dulu Nona Riva. Kalian berdua tuh mau ngapain lagi sih?
Gue kan bilang jangan ganggu.
Kalian mau bikin gue celaka lagi kayak kemarin?
Enggak, Fak, enggak gitu.
Yang gue bilang tadi tuh serius, Fak.
Gak ada sedikit niatmu buat bercanda.
Beta punya omongan juga toh.
Tadi itu paling serius, Nona.
Beta mau sekali nona jadi beta punya pacar.

sama gua aja fak

Udah cukup ya.
Kalian tuh kenapa sih sebenarnya?
Ngaco tau gak?
Kalian mau pergi atau gue yang pergi?
gak ada yang mau pergi
Gue yang pergi.
Berarti dugaan awalku tuh bener ya.
Ya, gue tuh gak sengaja pernah dengar.
Yang pasti telepon ya?
Lu inget gak? Waktu itu lu belum kerja di Mesmerize Cafe.
Kita lagi barengan tuh.
Terus nyokap lo tuh kalau nggak salah lagi ke toilet.
Terus lo angkat telpon di hp nyokap lo.
Terus lo langsung beda tuh.
Terus gue denger Tante Mila, nyokap lu, sebut sebut nama Roy.
Kenapa orang ini kenal aku ya?
Dia juga manggil aku El.
El kan panggilan kesayangan ibu buat aku.
Kalau sampai dia tahu panggilan ini, pasti orang ini deket banget sama ibu.
Tapi kenapa suaranya kayak pernah denger ya?
Kamu sama mama kamu udah jalan belum?
Jangan ke mana ini siapa ya?
Ya ampun, saya sampai lupa.
Sayang sekali kita perkenalannya lewat telepon begini.
Padahal saya sudah mengatur dengan mama kamu.
Buat perkenalan kita, saya Roy.
Teman dekatnya mama kamu.
Jadi ibu punya teman dekat?
Apa ibu ajak aku ke sini buat ketemu laki-laki ini ya?
Tapi kenapa ibu gak pernah cerita sama aku?
Ingat yang gue pakai baju oranye gak sih?
Ya itu pokoknya yang.
Yang habis itu kita ke danau.
Kan gue sempet nanya-nanya itu ke lu.
Berarti lo selama ini nyadar dong?
Gue masih curiga di situ.
Kerupuk kulit. Gue pernah ngikutin bokap gue pas dia lagi mau ketemuan sama temen ceweknya.
Karena gue kira curigaan gue adalah ini pasti nyokapnya Michelle nih.
Ya udah dong, gue kira curigaan gue ya salah.
Tapi ternyata benar juga sekarang.
Dan sekarang dugaan lu bener.
Enggak, ini gak bisa didiemin.
Dia pacaran sama orang yang udah bikin gue nangis.
Itu nyokap gue bakal hancur banget botol kecap.
Oke, berarti sekarang begini ya, kerupuk kulit.
Kita harus pisahin kedua orang tua kita.
Makasih ya Mas udah nganterin aku sampai rumah.
Masih bilang makasih aja.
Ini kan udah kewajiban aku dong.
Aku kan calon suami kamu.
Tapi masih ada satu hal lagi yang harus kita lakukan, Mas.
Ngenalin anak kamu sama aku?
Secepatnya aku akan kenalkan kamu dengan anak aku.
Karena aku juga berharap kita bisa segera membangun rumah tangga kita bersama.
Nanti aku akan atur waktu jadwal sama anaknya.
Makasih ya, Mas.
Akhirnya lo setuju juga sama gue.
Nih, lu pasti paham kan?
Karena gini, kalau orang tua kita menikah, berarti kita batal menikah.
Karena kita jadi saudara.
Gue gak mau itu kejadian ah.
Botol kecap, bukan itu maksud gue.
Ya terus apa tujuan lu?
Ngerti gak sih?
Apalagi nyokap gue tahu kalau lo itu anak dari pacarnya.
Gue gak mau.
Gimana sih malah nyambung nih. Aduh.
Ya udah gak apa-apa, itu tujuan lo gak apa-apa.
Tujuan gue tetap yang tadi.
Gue gak mau, pokoknya kita harus tetap jadi jodoh.
Jadi jodoh, gue gak mau.
Botol kecap lu bisa serius dikit gak sih?
Ini tuh masalah serius.
Iya, serius banget apalagi buat gua.
Ya makanya kita harus bikin mereka pisah.
Sekarang kita sama-sama tenang.
Ya udah sih maaf, namanya gue lagi panik, tiba-tiba jodoh gue dapet masalah kayak gini kan bingung.
Lu kayaknya otaknya perlu di restart deh.
Udah error tau gak sih?
Lu kenapa bete gitu?
Muka gue udah kasihan begini.
Kayak orang susah kan?
Itu lo tahu.
Iya, susah dilupain.
Gue gak mau.
Gua gak mau tau, pokoknya pulang.
Kita harus kompak nih.
Untuk misahin kedua orang tua kita.
Itu artinya dari sekarang.
Dari pulang bareng pun kita harus kompak.
Kalau nggak mau ya udah.
Lu aja sendiri yang.
Gua nggak mau.
Denger dulu dong, botol kecap.
Gue aja belum selesai ngomong.
Ya udah apa?
Ntar salah lagi.
Gue gak mau.
Itu salah satu alasan kenapa gua bawa ini.
Jadi nanti lo yang pakai.
Yang pakai.
Lo tau gak sih nyokap gue tuh kayak gue.
Udah pasti percaya aja sama gue.
Yang penting usaha dulu.
Masalah hasil belakangan.
Yang penting usaha.
Daripada mengharapkan hasil tapi tidak berusaha.
Yuk balik cepetan.
Ya jangan dipakai sekarang dong.
Serem tau gak?
Lu jangan pukul-pukul dong.
Ini kan bahannya agak kasar.
Nanti muka gue ganteng gini lecet.
Masih mau komen lagi?
gak usah megang megang
Saya udah ada di depan rumah Bapak ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Beta bantu e.
Biar gue aja yang bantu.
Garis kutu.
Ih, kalian tuh bisa diem gak sih?
Gue bisa sendiri.
Ganggu.
Selamat malam, Pak.
Ini pesanannya, Pak.
Saya calon pacarnya, Pak.
Beta juga calon pacar nona cantik ini.
Dunia akhirat, Pak.
Maaf ya, Pak.
Ngapain sih?
Bikin malu tau gak?
Sorry ya, Pak.
Tapi gue beneran serius sama lo.
Kes urusan beta boleh diadu.
Ketulusan beta seng ada lawan, Nona.
Thank you.
udah aku mau cabut
nih apaan tuh
Sakit ya?
Udah, aku mau cabut.
Siap.
Beta bantu.
Gak usah, gue bisa sendiri.
Ale tenang di situ.
Nona Riva, biar beta bantu kasih mundur motor ya.
Nona Riva, untuk menjaga keselamatan Nona.
Nona harus pakai ini terlebih dahulu.
Beta berhasil membantu. Terima kasih.
Iya, Nona, pelan-pelan seperti iya.
Yang waktu itu beta ajar toh, Nona?
Ingat. Ah. Ih, gak usah bantu gue.
Yes, Nona Riva berhasil senyum sama beta. Oke, pelan-pelan, Nona. Riva, hati-hati ya. Hati-hati, Riva.